Kita tidak tahu apakah para penumpang ini memang tidak menderita COVID atau tidak, kita nggak tahu juga.
Kalau dempet-dempetan dan langsung dekat-dekatan full gitu kuotanya tetap khawatir sih.
Pihak Transjakarta mengimbau penumpang agar tidak melonggarkan protokol kesehatan karena secara bertahap tak akan ada lagi marka pembatas untuk menjaga jarak baik di dalam bus Transjakarta maupun halte.
Tetap gunakan masker ketika berada di tempat publik.
Dan jangan lupa bahwa setiap kali pelanggan ingin menggunakan layanan bus Transjakarta harus menunjukkan bukti telah melakukan vaksinasi COVID-19.
Bukti vaksin ini bisa ditunjukkan secara digital, baik melalui aplikasi Jaki ataupun Peduli Lindungi, ataupun jika tidak sempat, bisa menggunakan print out secara manual.
Aturan tambahan lain yaitu pelanggan diminta untuk tidak berbicara, baik secara langsung.
Ataupun melalui telepon ketika berada di dalam halte ataupun di dalam bus Transjakarta.
Sementara itu, 4 rute yang sebelumnya dinonaktifkan karena adanya kenaikan jumlah kasus COVID-19 kembali dioperasikan.
Yaitu rute 2A Rawabuaya Pulo Gadung, rute 7F Kampung Rambutan Harmoni via Cempaka Putih,
Rute 9A PGC Grogol 2, dan rute 9C Pinang Ranti Bundaran Senayan.
Selain menambah jumlah penumpang, Transjakarta menyesuaikan jumlah bus selama PPKM level 2 untuk melayani penumpang.
Pihaknya menyampaikan peningkatan pelayanan dilakukan untuk memfasilitasi peningkatan mobilisasi masyarakat.
Namun, potensi penyebaran COVID-19 tetap ditekan seminimal mungkin dengan menerapkan protokol kesehatan.